Dengan membawa sejumlah barang bukti, sejumlah masyarakat yang mengatasnamakan pecinta Kiai Nusantara
Kamis sore mendatangi gedung Bareskrim Mabes Polri.
Kedatangan mereka untuk melaporkan Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan,
Yang juga Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional Suharso Monoarfa.
Terkait pernyataannya tentang amplop untuk kiai yang dianggap menyinggung para kiai.
Usai membuat laporan, Ketua Umum Pecinta Kiai Nusantara mengatakan
Pernyataan yang dilontarkan Suharso Monoarfa dilakukan pada saat pembekalan anti korupsi kader Partai Persatuan Pembangunan.
Di gedung Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Pihaknya menyerahkan kasus pidana ini kepada penyidik Bareskrim Mabes Polri.
Sehingga diharapkan bisa diproses sesuai hukum yang berlaku.
Suharso Monoarfa dianggap melanggar pasal 156A Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Tentang menyatakan kebencian atau penghinaan terhadap suatu agama atau golongan.
di muka kota
Umum. Santri dan yang terkumpul dalam Peci Nusantara atau Pecinta Kiai Nusantara merasa tersinggung dan terhina dengan pernyataan Bapak Suharsi.
Di lain pihak, Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Suharso Monoarfa mengklaim
Tidak ada konflik di internal P3.
Walau dirinya diminta mundur oleh tiga pimpinan majelis di P3.
Menurut Suharso, permintaan mundur tersebut hanya kesalahpahaman.
Atas pernyataan soal amplop kiai di acara KPK beberapa waktu lalu.
Suarso menilai videonya saat berpidato telah dipotong.
Sehingga pernyataan yang ia sampaikan keluar dari konteks dan kemudian diviralkan.
Ia menyebut hal itu tidak adil.
Sebab secara keseluruhan, pidato yang ia sampaikan memiliki konteks edukasi.
Membangun budaya anti korupsi. Mestinya ada pengawasan, bisa mencari mufakat yang teguh. Menurut Suharso, ia sudah menjelaskan dan meminta maaf secara internal partai soal pernyataan amplop kiai. Sebuah kesalahpahaman saja. Tadi langkah-langkah yang dipersiapkan, Pak, apa ya, Pak? Tadi Bapak bilang sedang mempersiapkan. Ya, saya sedang lihat saja kalau itu merugikan elektoral P3, kemudian dibawa ke semakin.

Meskipun saya memberikan contoh yang tidak pas, tolong itu dilihat dalam konteksnya. Jangan out of context sehingga menjadi beda.
Sebelumnya, tiga anggota pimpinan Majelis DPP P3.
Mendesak Suwarso mundur dari jabatan Ketum P3.
Akibat pernyataan amplop kiai.
Yang berujung pada laporan polisi.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Desakan mundur itu disampaikan lewat surat yang berisi tanda tangan.
Ketua Majelis Syariah DPP P3 Mustafa Aqil Siraj.
Ketua Majelis Pertimbangan DPP P3 Muhammad Mardiono.
Serta Ketua Majelis Kehormatan DPP P3 Zarkasih Nur pada Senin 22 Agustus lalu.
Empat pertimbangan permintaan mundur adalah.
Kegaduhan di internal P3.
Berbagai demonstrasi yang berlanjut.
Pemberitaan terkait persoalan rumah tangga pribadi Suharso.
Menjadi beban moral P3 sebagai partai Islam.
Dan terakhir, karena situasi elektabilitas P3 tak kunjung mengalami kenaikan,
Sejak dipimpin Suarso.
Tim Liputan CNN Indonesia.